Berikutnya dari Jawa Tengah, Polres Brebes menyediakan area untuk checkpoint bagi pemudik yang menggunakan motor.
Selain bisa istirahat, pemudik juga bisa menikmati pijat, cek kesehatan, hingga makanan gratis.
Lokasi checkpoint ini berlokasi di halaman Hotel 68 Desa Cimohong, Kecamatan Bulakamba, Brebes.
Lokasi ini berada di jalur Pantura dan mudah dijangkau pemudik.
Di areal checkpoint ini pemudik motor diarahkan untuk mampir sekedar beristirahat setelah perjalanan dari Jakarta.
Kasat Lantas Polres Brebes AKP Edi Sukamto mengatakan, pelayanan itu buka pada pukul 10.00 dan 16.00 waktu Indonesia Barat.
Hal ini diasumsikan jika pemudik berangkat subuh, maka umumnya para pemotor mengalami kelelahan pada sekitar pukul 10.00 waktu Indonesia Barat.
Kemudian bila berangkat siang dari Jakarta, maka akan kelelahan pada sore.
Sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Selama berada di lokasi tersebut, pemudik selain bisa beristirahat juga akan mendapat pelayanan gratis.
Pelayanan itu meliputi pijat, cek kesehatan, dan makanan gratis.
Pelayanan kami di sini kita siapkan yaitu cek kesehatan gratis.
Kemudian kita siapkan di sore hari ini juga snack ataupun persiapan untuk berbuka puasa, takjil gratis.
Kemudian juga ada pijat gratis.
Sejumlah pemudik mengaku sangat terbantu dengan keberadaan.

Mengingat cuaca panas di Pantura sangat menguras tenaga sehingga mudah lelah.
Enak, Pak. Dipijat, semua gratis, Pak. Ada pijat gratis. Oke.
Wah, ini saya nggak nyangka ini bagus banget, Pak.
Dapat apa lagi? Dapat snack, ada dapat ini gratis. Bagus lah ini.
Untuk menjamin keamanan selama di jalan, pemudik akan mendapatkan pengawalan sampai kota berikutnya.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.